Kalau apakah ada perbedaan apa tidak, kami tentu nanti akan kita lihat sama-sama ya pada saat kita perbandingkan di sidang pengadilan.
Dari ahli yang pertama yang melakukan otopsi pertama, sekalipun juga kami yang melakukan otopsi ulang.
Otopsi ulang ini tentunya ada plus minusnya pastinya ya.
Tentu gambaran luka pun pasti akan lebih baik di otopsi yang pertama daripada yang otopsi kedua.
Tapi dari kita bisa lihat bahwa otopsi yang kedua ini kami masih bersyukur banyak bantuan dari Allah Subhanahu wa Taala, dari Tuhan Yang Maha Esa.
Serta dari tim yang kami siapkan, penasehat kami juga semua memberikan petunjuk bahwa gambaran luka-luka yang kita temukan pada tubuh masih cukup jelas.
Setelah kita review lagi baik dari tubuh, baik saat kita melakukan pemeriksaan, dari foto serta gambaran mikroskopik.
Masih bisa meyakini bahwa luka-luka itu adalah misalnya luka tembak yang ada di tubuh korban itu masih jelas sekali.
Sehingga kalau dikatakan bagaimana apakah perbandingannya antara otopsi pertama dengan otopsi kedua.
Terus terang nanti kita sama-sama lihat di pengadilan pada saat kita hadir sebagai memberikan kesaksian.
Dan saya rasa dari Bareskrim juga bisa melihat, memperkuat keyakinannya dari hasil otopsi ulang ini dengan otopsi yang pertama.
Bagaimana nih, apakah ada perbedaan atau tidak?
Yang jelas kami melihat bahwa pada otopsi kedua ini luka-luka yang ada itu jelas masih bisa kita identifikasi.
Baik itu sebagai luka tembak masuk maupun ada yang sebagai luka tembak keluar.
Ada suara tembakan dari depan dan belakang, Pak.
Ada berapa tembakan, Pak? Siapa apakah menembak berapa, Pak? Kita.
Kita melihat bukan arah tembakan, forensik ya, forensik tidak melihat arah tembakan, tetapi arah masuknya anak peluru.

dan belakang pak
5 luka tembak masuk dan 4 luka tembak keluar.
Seperti itu. Dan itu memang bisa kita jelaskan dari hasil pemeriksaan lain, termasuk hasil pemeriksaan kami, kita bisa jelaskan sekali.
Bagaimana arah masuknya anak peluru itu ke dalam tubuh korban, serta bagaimana dia secara sesuai dengan lintasannya.
Dia akan keluar dari tubuh korban.
doktor terkait tanggapan ustaz
Tanggapan otak katanya pindah ke dada tuh gimana tanggapan dan?
Jadi kalau
Berapa penembak?
berapa penembak pak
Saya jawab, kami bukan saksi mata, tapi memang dari luka-luka yang ada itu tadi, ada 5 luka tembak masuk dan 4 luka tembak keluar.
Dokter, kalau terkait kantor dan dada itu bagaimana tanggapan dokter? Gimana? Ya, sesuai.
Mungkin teman-teman udah pada tahu ya lokasi luka tembaknya di mana saja.
Sudah di ini ada dua luka yang fatal tentunya, ya, ada dua luka yang fatal, yaitu luka di daerah dada dan di kepala.
Dokter, satu lagi dokter, kata keluarga korban ada otak pindah ke dada, itu bagaimana tanggapan dari dokter forensik?
Jadi gini, kita semua apa yang didapatkan pada tubuh korban itu kita lihat yang jelas sudah dikembalikan pada tubuh korban.
Dan memang ada hal-hal yang harus dilakukan untuk mencegah adanya misalnya kebocoran atau apa, karena banyak luka-luka di tubuh korban.
Sehingga memang yang jelas tidak ada organ yang hilang.
Dan semua dikembalikan ke tubuh jenazah.
Tapi berpindah ada? Berpindah ada, dok?
Luka di, ya itu jelas itu ricochet ya, jelas, jelas dan berdasarkan ada dari tubuh apa yang ada itu merupakan ricochet.
Dokter, dari dua yang tadi itu yang mematikan yang mana, dokter?
Tidak ada kekerasan di tempat lainnya.
Saya bisa pastikan di sini dengan penelitian kami tidak ada kekerasan selain kekerasan senjata api.
Dan memang yang fatal adalah dua, yaitu di dada.
Dan di kepala. Itu yang membuat meninggal, Pak?
Kalau memar di badan itu apa?
Tidak ada kekerasan lain selain kekerasan senjata api.
Waktu kematiannya kapan?
Negara kena dekat.
Tembakannya dekat. Dok, dok, tapi apakah benar dok itu isi kepala pindah ke perut? Jarak tembak.
Kalau cara luka yang ada di tangan itu memang ya tadi seperti saya katakan itu adalah alur lintasan anak peluru ya.
Jadi kita tidak luka bagaimana.
Anak peluru itu masuk ke dalam tubuh dan kemudian keluar serta keluar dan mengenai organ tubuh lainnya.
Termasuk di

Berarti benar ya Arah tembakannya itu berbeda.
Ada dua luka fatal di dada dan di kepala. Ya.
Berapa jarak tembak yang
Kalau jarak tembak kami sudah tidak bisa melihat lagi ya.
Karena ciri-ciri luka yang kita temukan pada tubuh pada saat otopsi kedua itu memang sudah luka bentuknya sudah.
Pasti jenazah sebelum pada saat otopsi pertama kan sudah dibersihkan dan segala macamnya.
Dan bentuk luka kelim lecet ataupun yang kita temukan pada luka tersebut juga sudah tidak bisa kita.
Warnanya ataupun bentuknya sudah tidak sesuai lagi dengan yang asli.
Nah, sehingga kita tidak bisa menentukan apakah ini memperkirakan sebuah luka tembak jarak jauh atau jarak dekat atau sangat dekat seperti itu.
Karena ciri-ciri luka yang ada di tubuh waktu saat ini sudah tidak bisa kita interpretasi lagi. Karena
Dok, penegasan Berarti penyebab kematian itu tembakan ya? Mungkin begitu ya. Ya, kekerasan senjata.
Yang kekerasan senjata api yang kita temukan di tubuhnya.
Benar ditemukan otaknya pindah ke perut. Ya.
Maksudnya itu tadi, semua setiap tindakan otopsi pasti akan, organ-organ itu pasti akan dikembalikan ke tubuhnya.
Namun memang harus ada.
Pasti ada pertimbangan-pertimbangan, baik itu misalnya adanya bagian-bagian tubuh yang terbuka.
Sehingga pada saat jenazah itu akan ditransportasikan pasti ada pertimbangan-pertimbangan ke sana juga.
Berarti ada ya?
Berarti benar ya dok ya?
Jadi yang jelas dikembalikan ke tubuh, namun memang ya itu tadi ada yang dengan pertimbangan karena jenazah akan ditransportasikan.
Sehingga harus dilakukan beberapa tindakan yang.
Seperti tadi, ditempatkan di tempat-tempat agar tidak mengalami kececeran segala macam.
Dokter, dari tembakan di kepala dan di dada itu apakah ketahuan, maksudnya udah bisa diketahui tembakan mana yang pertama kali diterima oleh almarhum Yosua?
Yang jelas luka yang fatal itu.
Jadi saat ini tentunya sekalipun ada informasi yang bisa kami bagi kepada masyarakat, namun ada informasi-informasi yang tentunya harus kami jaga karena itu bagian dari penyidikan yang sedang terjadi.
Namun kami bisa sampaikan ada 5 luka tembak masuk, 4 luka tembak keluar, dengan yang fatal adalah di dada dan kepala.
Lubang lukanya sama dengan kalibernya sama tidak?
Untuk kaliber atau ukuran itu kami udah nggak bisa tentukan.
Tadi keterangan dari Ade Firmansyah, Ketua Tim Forensik dari almarhum Brigadir Yosua.
Hasil otopsi ulang yang akan disampaikan nanti. Kita akan kembali dengan informasi menarik lainnya tetap di redaksi.